Tidak hanya menjadi andalan warga ibu kota sebagai tempat pembuangan sampah.
Unit pengelolaan sampah Bantar Gebang juga menopang kehidupan 10.000 pemulung.
Para pemulung ini mengais rejeki di antara tumpukan sampah yang menjulang.
Berbekal keranjang dan kait.
Nur Saidi telah menjadi pemulung lebih dari 15 tahun di Bantar Gebang.
Setiap hari Nur Saidi bisa mengumpulkan hingga 200 kg sampah.
Dengan nilai antara 50 sampai 100 ribu rupiah.
Semua sampah termasuk limbah.
Bisa dimanfaatkan kembali bahkan menjadi uang di Bantar Gebang.
Tak terkecuali sampah obat-obatan.
Kalau obat-obat ini justru nggak aneh, karena itu obat gitu.
Yang aneh racun, baru aneh.
Kalau obat mah ya orang laku kita jual.
Jadi obat daripada kita beli mahal, kalau luka nggak kudu beli, kita kasih obat.
Obat itu sebenarnya gitu kan nggak terlalu banyak sih, Mas.
Bulan-bulan yang lalu tuh lagi belum pada ditangkepin bandar-bandar.
Mengkonfirmasi keterangan Nur Saidi tentang sampah obat.
Saya mendatangi kepolisian Resor Kota Bekasi.
Di unit keamanan negara, saya dikejutkan dengan temuan petugas.
Puluhan ribu butir obat ini adalah barang bukti.
Yang diamankan petugas dari tangan seorang pelaku penadah sampah obat.
Kita ikuti sampailah di suatu rumah.
Nah, di situlah tempat.

Dan setelah itu kita lakukan penggerebekan, kita tangkap, kita tanya obat-obat ini dibersihkan.
Setelah dibersihkan, dilemparlah ke daerah Pramuka.
Sampah obat ini diduga sebagian besar berasal dari pengguna perorangan dan rumah tangga.
Dengan kondisi dan jenis yang bervariasi.
sebagian masih ada yang bagus sebagian yang sudah kadaluarsa sama dia diakalin untuk expired nya itu
Bagus, sebagian sudah yang sudah kadaluarsa sama dia diakalin untuk expirednya itu.
Tersangka penadah adalah JU.
Pria 53 tahun ini sebelumnya hanya pengepul lampu bekas yang kemudian tergoda dengan keuntungan jual beli sampah obat.
Berhubung ada yang mau jual barang ini, terpaksa saya beli.
Ju tidak pernah mencari pembeli atau sampah obat ini sendiri.
Sekurangnya 10 orang pemulung rutin datang setiap minggu membawa kantong plastik penuh.
Sampah obat yang dipulung dari UPST Bantar Gebang.
Sementara sang pembeli juga rutin datang menjemput pesanannya dari JU.
Tidak semua obat diangkut oleh sang pembeli. Hanya obat-obatan tertentu yang dibeli dengan harga yang pantas.
Mencegah peredaran sampah obat bisa dilakukan sejak awal.
Jika obat telah kadaluarsa atau
Tidak diperlukan lagi, sebaiknya konsumen menghancurkannya terlebih dahulu sebelum membuangnya.
Agar sampah-sampah obat ini tidak sampai ke tangan para pemulung.
Dan menjadi komoditas alternatif yang menjanjikan.
Yogi Tujuliarto, Bekasi.